Campurannya gula merah sama pandan, gitu aja. Sama dikasih vanili, sudah itu aja. Karena
Ada grand design pangan kita.
Soalnya kalau gue liat poster poster lu kayaknya mode mode kalistenik sih sebenarnya.
Sebenarnya kita fokus di ekosistem.
Perlahan pedagang yang berjualan di sepanjang Jalan Pecenongan.
Nah, ketika berlanjut saya nonton bola tuh tanggal 8 sama tanggal 9.
Jadi kita bersyukur Indonesia mudah-mudahan untuk menuju ke
Ini baru benar-benar namanya pria keras kepala.
Yang nantinya artinya akan ada, bisa ada intervensi.